Nyai Ratu teh nyeri sekarang.
Omas teh baru tahu.
Gak enak ya.
Kepada adikku tercinta Rai Kentring.
Harus bertanggung jawab, Subang Larang. Mari, Raden, kita pergi dari sini.
Masih dalam masa hukuman ibundaku.
Aku mohon kepadamu.
Izinkanlah ibundaku untuk tinggal di sini.
Sampai Ibunda pulih, Rai.
Ibunda masih dalam keadaan sakit.
Keputusan itu sudah tetap.
Dan harus tetap dilaksanakan.
Seret dia ke ruangan pelayan.
Kamu benar-benar keterlaluan, Rai.
Nimas Rara Santang.
Kepada Nyimas Rara Santang.
Aku adalah pemimpin pemerintahan.
Jika ada yang mengelak perintah.
Tidak akan segan-segan.
Memasukkannya ke penjara.
sampai jumpa lagi
Ingat itu.
Aku akan tinggal di Wisma Ratu yang megah.
Bukan kandang kambing seperti ini.
Banyak yang bisa aku lakukan di sini.
Aku bisa membuat Nimas Rara Santang.
Dan Raden Surawisesa.
Nyai Ratu teh nyiri sekarang.
Omas teh baru tahu.
Ternyata gak enak ya.
Ini teh minumannya.
Terima kasih, Nyi Omas.
Aku memerintahkan kamu.
Untuk merasuki Raga Entin.
Selama 3 hari supaya dia sakit total.
Kali ini aku gagal.
Pemuda itu telah mengusirku.
Dari tubuh Entin.
Dasar makhluk tidak berguna.
Melawan bocah ingusan saja.
Aku jadi ingin lihat.
Manusia seperti apa yang bisa melawan?
Kamu berikan kepada yang belum dapat.
Dengannya.
Raden dari mana?
Iya, dicari-cari nggak ada tuh.
Aku baru saja membantu orang yang sedang sakit. Oh.
Kepala. Aduh.